Menikmati keindahan senja di atas bukit bisa menjadi destinasi wisata yang menyenangkan sekaligus menenangkan.
Sensasi wisata ini bisa Anda nikmati jika berkunjung ke Daerah Istimewa Yogyakarta.
Tepatnya di Bukit Paralayang, Watu Gupit.
Berada di ketinggian sekitar 900 meter di atas permukaan laut.
Wisatawan bisa menikmati keindahan pantai yang ada di Bantul.
Jika sedang beruntung, pengunjung juga bisa menyaksikan keindahan matahari terbenam yang memukau.
Untuk menikmati sunset di bukit ini, pengunjung cukup membayar tiket masuk sebesar Rp5.000 per orang.
Dengan biaya parkir Rp3.000.
Mayoritas wisatawan yang berkunjung ke tempat ini sengaja ingin bersuah foto.
Dengan latar pemandangan lepas pantai dan sunset yang indah.
Di sini pemandangannya bagus ya.
Terus juga sunsetnya bagus, ada pemandangan pantai juga.
Jadi tertarik buat ke sini.
Keren banget sih, soalnya apa namanya, ini kan tempatnya di atas ya.
Jadi buat foto-foto bagus, kayak ada pemandangan kotanya juga kan.
Setelah puas menikmati sunset dan keindahan pantai dari atas ketinggian,
Saatnya menikmati kuliner malam yang khas untuk menghangatkan perut.
Sego godok adalah makanan berkuah.
Yakni nasi yang dimasak menggunakan bumbu rempah seperti bawang merah,
Bawang putih, telur, dan sayuran.
Seluruh bahan kemudian diolah dalam satu wajan dengan kuah berbumbu.
Kuliner dengan cita rasa gurih ini paling nikmat disantap saat hangat pada malam hari.